Kalau ngomong lu asal jeplak aja ya.
Apa tidak bisa kalau tidak berantem sih?
Dia yang cari gara-gara.
Apa Neng Citra?
Jadi kamu udah nentuin pilihan, Pur?
Apa Neng Citra?
Ani lebih banyak diem.
Dia itu kayak lagi banyak pikiran, Tis.
Ini teh malah diem diem.
Memang kagak niat. Erot.
Bapak, silahkan dilanjut. Kalau mau berantem, saya pulang saja.
Bu, sabuk bapak yang satu lagi mana ya?
Bu, jangan lupa telepon Bunga.
Masih di sekolah, Bu.
Belum pulang.
Oh ya udah, kalau gitu nanti Bunga makan di luar aja.
Udah disuruh pulang.
Terus kenapa bilangnya masih di sekolah?
Gak apa-apa, makan yuk.
Bunga belum pulang sekolah, Pak.
Oh ya? Jam segini?
Terus kunci rumah gimana, Bu?
Dibawa saja. Katanya Bunga mau makan siang di luar dulu.
Gue mesti gimana ya, Tis?
Kamu mesti nunggu, Pur.
Ini jatah saya.
Gue kan belum selesai cerita, Tis.
Ceritanya nanti aja ya, Pur.
Saya mau nyari uang dulu.
Saya kan punya istri buat dinafkahi.
Kok lu bawa-bawa istri sih, Tis?
Kamu gak disuruh pulang?
Enggak kok, orang ibu sama bapak lagi liatin tempat buat restoran Padang.
Keluarga kamu bikin restoran Padang.
Kamu katanya masih di sekolah.
Aduh, aduh, aduh.
Bapak mau belain Bunga?
Gak usah Bang Ojak, makasih. Udah deket kok.
Oh, saya duluan.
iya bang ojat
Iya, Bang Ojak.
Ntar aja, Bun Bun.
Bun Bun mau ke mana?
Udah beli, Bang?
Bagus lah, kan abang yang milih.
ya bisa lah kalau nggak bisa gimana abang bisa milih lu jadi bini abang
udah beli bang
terus bab kreator mahal
mama suka gak ya
Alhamdulillah. Akhirnya doa kita dikabulkan, Bun Bun.
Ai akhirnya dapat pinjaman dari kantor.
Buat kontrakan baru.
Alhamdulillah. Tapi bayarnya gimana, Ai?
Ya, gaji ai dipotong.
Lo udah pulang?
Kalau belum kok di rumah?
Ojak habis dari Tanah Abang, Mak.
Kan mak suruh lo ke rumah Pok Maman, ngapain lo ke Tanah Abang?
Bang Ojak udah ke rumah Pomaman, Mak.
Terus Bang Ojak ke Tanah Abang.
Beliin emak baju. Nih. Baju?
Buat ganti baju main kelunturan.
Masya Allah, Rojak.
Mak kagak perlu lo beliin baju buat ganti di kelunturan.
Mak kagak butuh lo beliin baju baru.
Emak cuma pengen lu senengin si Tati noh.
Bini lo, anak.

Bye.
Tapi karena terlanjur udah dibeliin ya udah.
Bun Bun gak usah khawatir.
Potongannya nggak besar kok.
Bun Bun tahu, Ai.
Bun Bun cuma gak tega lihat Ai Ai kerja keras.
Bun Bun pengen bantu.
Makasih ya, Bun Bun.
Tapi selama Ae masih bisa menghidupi kita.
Ai akan terus berusaha.
Bang, bajunya kekecilan.
Kalau kagak ikhlas beliin ya mending kagak usah.
sampai jumpa di video selanjutnya